Oh iya? Lucu banget sih.
Aduh, Tante seneng banget loh kamu datang ke sini.
Eh, duduk, duduk yuk, duduk, duduk. Yuk, duduk.
Jantung gue gak berdebar-debar lagi.
Gak ada keringetan juga.
Gue juga udah gak kegerahan.
Kayaknya efeknya udah reda deh.
Ya kayaknya efeknya udah mulai hilang.
Aku seneng kok, Mas.
Ngobrol sama kamu di depan pintu.
Bagi seorang wanita memeluk laki-laki yang dia cintainya, Mas.
Adalah hal yang paling membahagiakan.
Dan itu melebihi dari apa.

habis ini kita cari makan
masih lapar kan
Kok kamu gak balikin ke mama sih?
Dan aku juga pernah lihat.
Aku pernah foto sama Elsa, Elsa lagi pakai.
Jadi ya aku balikin anting itu ke Elsa aja nanti.
Buktinya pasangan anting itu ada sama mama kan?
Ya kamu tahu lah.
Model anting itu kan mirip-mirip.
Jadi papa pasti salah.
Padahal sebenarnya punya mama.
Jadi yang benar ini anting ini punya siapa?
Mama atau Elsa?
Ya udah gini aja, Ma.
Nanti aku tanya sama Elsa dulu ya.
Itu memang bukan punya Elsa kok, punya mama.
Yaudah ya mah, aku harus siap-siap nih.
Kayaknya Andin gak percaya deh.
Dia masih curiga anting itu milik Elsa.
Aduh, aku gagal yakinin Andin.
Mungkin gak ya Andin balikin anting itu ke
Aku.
Yang benar punya siapa ya?
Elsa atau Mama?
Hai Ndin, ada apa nih?
Halo Kak, sorry ganggu.
Enggak kok, enggak ganggu. Kenapa?
Kakak mau nanya sesuatu deh.
Waktu itu Elsa nelfon kamu, Elsa bilang nggak anting itu punya siapa?
Terus dia mau ngambil.
Untuk menanyakan anting itu.
Terus dia minta supaya anting itu dikasih ke dia.
Bukan ke lo.
Emangnya kenapa sih, Ndin?
Kok kayaknya ribet banget masalah anting dari kemarin.
Cuma pengen tahu aja.
Ya udah kalau gitu.
Buktinya pasangan anting itu ada sama mama kan?
Model anting itu kan mirip-mirip.
Jadi papa pasti salah.
Padahal sebenarnya punya mama.
Apa memang papa yang salah lihat?
Tapi kenapa feeling aku gak enak ya?
Kayaknya ada sesuatu yang disembunyikan sama Elsa sama Mama.
Ada apa sih dengan anting ini?
Kenapa Elsa kekeh banget mau ambil anting ini sama Kak Rafael?
Mendingan gue tanya Elsa sendiri deh.
Oh iya udah, Mas.
bentar ya aku ganti baju dulu ya
Pokoknya gue harus dapetin anting itu.
Aku udah siap.
Kamu mau makan di mana?
Tadi sih aku udah cari-cari.
Terus ada rekomendasi dari food vlogger gitu.
Ada restoran.
Yang lagi happening gitu di Bogor.
Mau cobain nggak?
Akhirnya selesai juga semua kerjaan.
Tante baik, alhamdulillah.
Kamu ke rumah tante ya, main ya.
Kebetulan kan si Al sama Andin tuh lagi liburan ke Bogor.
Kamu nginep lah ya.
Kalau gitu aku dari
Rumah sakit nanti mau pulang dulu ya.
Ambil baju-baju sama barang-barang aku.
Baru habis itu aku ke rumah tante. Oke?
Yaudah sini cepetan.
Ya kan, daripada kamu sendirian di rumah, main ke rumah tante.
Ya, ada Rena juga.
tante aku mau ke rumah tante
Enak nih.
Benar berarti pilihan kamu.
Emang enak makanannya.
Kamu cobain, ini enak banget nih.
Baru kali ini makan pangsit kok dikasih sambal. Tapi enak kan? Lumayan.
Dong yang benar. Ya ini aku mau gigi.
kita mau pergi ke rumah tante
Kan sekarang aku juga.
Ya. Iya tante, semoga ya. Iya. Aduh, pinter. Buatin buat ibu sekalian. Oh ya Allah, terima kasih. Ini Mbak Mici. Makasih ya Ki ya. Thank you. Sini. Iya.
Terima kasih Kiki bilang makasih Miss Kiki. Makasih Miss Kiki. Sama-sama sayang. Mbak Mici. Ya? Maaf, Kiki mau nanya sesuatu.
Mbak Mici itu sebenarnya pacaran gak sih sama Mas Jerapah? Mas Jerapah? Siapa ya, Ki ya? Aku nggak.
Ngerti deh. Itu loh, Mbak, Mas yang tinggi banget badannya kayak berasa pakai egrang yang pernah ke sini sama.
Mbak Michelle waktu itu kan pernah. Oh, itu si Angga namanya, Ki. Oh ya itu. Ya, enggak kok, kita nggak pacaran, masih.
Kamu nih ya, itu kan Angga temennya Mas Roy dulu. Kan sahabat sering main ke sini. Masa kamu gak tahu sih?